Gus Dur. Kalau ngomongin Gus Dur tuh, kalau ingat-ingat Gus Dur, saya selalu ingat humornya.
Kenapa? Karena Gus Dur selalu bilang kalau humor itu bikin otak kita jadi sehat.
Iya, saya ngomongin Gus Dur, jelek-jelek gini, kebetulan saya pernah deket loh sama Gus Dur.
Saya pernah dulu numpang waktu Gus Dur lagi di istana. Saya ikut numpang di situ.
Saya bahkan dulu sering banget dapat duit dari beliau.
Kadang juga saya masih sering ngaku-ngaku jadi anaknya.
Gus Dur itu kalau buat saya adalah presiden.
Paling santai. Selalu ada jawaban untuk semua persoalan.
Pada saat ajudan pernah waktu di istana, ajudannya ketakutan karena ternyata.
Ada satu ajudannya Gus Dur yang dari Angkatan Laut nggak bisa berenang.
Ini kan jadi persoalan, nanti kalau Gus Dur tiba-tiba mau tenggelam gimana?
Dia nggak bisa menyelamatkan.
Tapi waktu itu Gus Dur cuman bilang, ah gak usah repot.
Jangankan yang angkatan laut harus berenang, yang angkatan udara juga nggak bisa terbang.
Ya, itu Gus Dur.
Selalu ada jawaban untuk setiap persoalan.
Tapi buat Gus Dur, humor itu bukan cuma sekedar menertawakan orang lain.
Humor yang baik adalah yang bisa.
Menertawakan diri sendiri.
Itu sebabnya Gus Dur itu selalu setiap kali mau ceramah, mau pidato,
Selalu mengucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bukan, bukan karena dia kiai.
Bukan karena dia seorang ulama.
Hanya karena Gus Dur itu butuh tahu ada yang jawab apa enggak.
Jadi dia tahu ada penontonnya atau
Gus Dur dulu pernah ngobrol sama satu orang dokter otak.
Dokter otak itu bilang, Gus, Presiden Soekarno itu otaknya yang berkembang adalah otak kanan.
Itu sebabnya dia sangat hebat dalam seni dan keindahan.
Sementara kalau Presiden Habibie yang sangat berkembang adalah otak kiri.
Itu sebabnya beliau sangat hebat dalam hal-hal teknologi.
Lalu
Kata Gus
Hah, lebih hebat saya.
Otak kiri sama kanan sama-sama berkembang.
Tapi nggak nyambung.
Tapi kehebatannya bukan hanya kehebatan Gus Dur.
Dari Gus Dur saya juga tahu bahwa orang-orang Indonesia itu hebat.
Terutama aparat-aparat di Indonesia.
Gus Dur yang dulu cerita sama saya kehebatan aparat-aparat kita.
Dulu waktu Mesir suatu hari.
Menemukan sebuah piramida yang baru dengan mumi di dalamnya.
Yang mereka tidak tahu umur muminya berapa.
Seluruh arkeolog dikerahkan untuk menentukan berapa umur muminya.
Gak ada yang bisa.
Ini butuh tes yang lama untuk bisa menentukan umur mumi tersebut.
Akhirnya dikirimlah aparat dari Indonesia.
Dalam waktu 5 menit masuk ke dalam piramida.
Keluar dia sudah memberikan jawaban.
Muminya umurnya 6.250 tahun.
Semua orang tercengang.
Ya, muminya tadi mengaku sendiri.
Saya gebukin sampai ngaku.
Kurang hebat apa aparat kita?
Jangankan mumi yang sudah mati bisa ngaku.
Yang masih hidup, masih bergerak aja.
Seperti mahasiswa dan orang-orang yang demonstrasi.
Bisa digebuki juga.
Tapi itu nggak terjadi di zaman Gus Dur loh ya.
Waktu di zaman Gus Dur yang ada, saya pernah main sepeda di sana.
Saya dimarahin sama yang jaga.
Eh, nggak boleh main sepeda di sini.
Kecuali kamu anak presiden.
Ya udah, saya terpaksa keluar.
Saya bukan anak presiden, saya kan anaknya Gus Dur.
Karena kalau saya anaknya presiden, nanti saya disangka anaknya Pak Jokowi.
Atau anaknya Bu Mega.
Atau anak Pak SBY?
Nanti saya nggak main sepeda.
Nanti saya jadi ketua DPR.
Atau jadi calon gubernur DKI.
Saya mantan calon gubernur DKI.
Atau juga ya minimal jadi calon wali kota Solo.
Berhubung saya cuman anaknya Gus Dur, jadi ya saya cuman jadi gini-gini.
Yang lebih penting dari politik adalah kemanusiaan.
Itulah salah satu pesan mendiang Presiden keempat Abdurrahman Wahid semasa hidupnya.
Kemanusiaan memang kata yang tepat untuk menggambarkan sosok dan perjuangan Gus Dur.
Dan rasanya pesan itulah yang dibutuhkan dalam kondisi masyarakat Indonesia yang saat ini terbelah dalam dua kutub politik.
Kalau tidak dukung Jokowi, ya anti Jokowi.
Tak jarang sengitnya pertarungan politik di tingkat elit turut berimbas pada tegangnya kondisi masyarakat di level bawah, terutama di media sosial.
Saling ejek, sindir bahkan bermusuhan jadi pemandangan yang acap ditemukan.
Dalam kondisi inilah banyak pihak yang merasa perjuangan dan sikap Gus Dur terkait politik, demokrasi, dan kemanusiaan menjadi amat dirindukan.
Semasa hidupnya, Gus Dur sendiri tak ambil pusing dengan panasnya pertarungan politik.
Dia bisa bergaul dengan sangat akrab, bahkan dengan lawan-lawan politiknya yang ketika bersekongkol menjatuhkannya dari kursi presiden.
Dalam sebuah cerita jelang lengsernya Gus Dur dari kursi presiden, Gus Dur pernah mencegah ribuan pendukungnya yang akan datang ke Jakarta untuk membelanya.
Alasan Gus Dur waktu itu karena tidak ingin ada pertumpahan darah.
Itulah kenapa buat Gus Dur yang lebih penting dari politik adalah kemanusiaan.
Kendati hanya 20 bulan menjabat presiden, rekam jejak Gus Dur dalam merawat demokrasi dan kemanusiaan.
Memang patut dipuji.
Apalagi saat Gus Dur mengakui Konghucu sebagai salah satu agama resmi dan menetapkan Hari Raya Imlek sebagai libur nasional.
Di zaman inilah masyarakat Indonesia keturunan Tionghoa bisa bebas mengekspresikan identitas budaya mereka setelah terkungkung selama puluhan tahun sejak era Orde Baru.
Gus Dur juga mengganti nama Provinsi Irian Jaya dengan Papua sebagai penghargaan untuk masyarakat Papua.
Semasa hidupnya, Gus Dur dikenal selalu menghadirkan guyonan segar dalam situasi politik sepanas apa pun.
Bahkan tak jarang ia meledek dirinya sendiri.
You know that there are four presidents.
The first one is Crazy About Woman.
Second one is Crazy About Fortune.
The third one is through.
Crazy. The fourth one, myself, is driving people.
Sudah lewat pertarungan politik, namun ruang publik masih diisi oleh aksi saling lapor dan jual beli kebencian.
Kemanusiaan seakan jadi bahasa nomor kesekian.
Dengan mengenang Gus Dur yang multidimensional, rasanya tepat jika saat ini kita kembali melestarikan kemanusiaan.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Selamat malam. Menuju akhir tahun kita akan mengenang kembali sosok Gus Dur untuk kembali merayakan kemanusiaan yang rasanya kian hari kian kering.
Kayak lap kanebo kalau kata anak-anak muda ya.
Bicara soal Gus Dur rasanya kurang tepat.
Kalau kita nggak ngobrol bareng keluarga, biasanya mereka suka nongkrong di meja makan.
Katanya saling bercanda gurau.
Dan banyak cerita-cerita muncul dari sana.
Setelah ini saya akan ajak Anda untuk ngobrol-ngobrol sambil ngemil sama Ibu Sinta dan Mbak Yu Mbak Yu dari The Wahid's Family.
Saya Budi Adiputro, saya pastikan Anda untuk tetap di Kupas Tuntas.
Boleh tepuk tangan nggak ya?
Ya.
Memang kadang-kadang teman-teman saya yang bertugas menyuruh tepuk tangan itu suka lupa karena mungkin belum makan.
Iya, Mas Budi.
Ini kediamannya keluarga Gus Dur bukan, Mbak?
Karena saya mau numpang makan kalau betul ya.
Mbak ini siapa?
Kalau keluarga Gus Dur bener nih mbak siapa?
Sih yang suka beres-beres di sini, Mas.
Saya pikir anaknya Gus Dur.
Masa banyak orang lain suka ngaku anaknya Gus Dur, saya nggak boleh.
Jadi saya boleh juga ngaku jadi anak Gus Dur?
Boleh. Budi Wahid. Oh.
Budi Wahid keren juga ya. Belum ada tuh tokoh partai namanya Budi Wahid ya.
Tapi biasanya Gus Dur itu suka kumpul sama anak-anaknya, sama ibu juga di rumah, di ruang makan, rumah makan gitu.
rumah makan sih sering ya
Makan juga sering ya. Karena yang mempersatukan Gus Dur dan anak-anaknya adalah makan.
Oh gitu, makan adalah hidup kami.
Nah, tunjukin dong, boleh diantar nggak? Aku pengen ke ruang makannya Mbak Ina.
Ya, ini pura-pura aja padahal cuma sebelahan.
Ini ada ibuku loh. Iya.
Halo, selamat malam Ibu, Mbak.
Ini mantannya Gus Dur.
Oh gitu, mantannya Gus Dur.
Pertama terakhir.
Ya udah ya, nggak usah dibahas itu ya.
Yang selanjutnya siapa?
Ini ada Mbak Alisa.
Utamanya.
Makanya karena hasil coba-coba dan eksperimen ya hasilnya gini deh.
Gitu. Yang pertama.
Hasilnya masih bagus. Belum ada baking soda.
Gitu ya.
Ini padahal belum diajak ngomong ya yang sebelah sini ya.
Belum dikenalin nggak boleh nyeletuk dulu. Iya.
Ini Mbak Yeni tau lah ya.
Oh, Mbak Yeni tahu.
Terkenal banget. Terkenal banget.
Dia sering mengklaim dia lebih terkenal daripada Gus Dur. Oh,
Iya, kita buktikan keterkenalannya nanti ya, Mbak Yeni ya.
Tepuk tangan ya. Mbak Anita, Mbak Anita yang lagi Sibuk di Mafindo. Halo, oh, tadi suka ngomong.
Mafia Indonesia ya?
Atau makan Fuyung Hai Indonesia, bukan.
Yang suka marahin politisi.
Bosnya Bos Budi dulu.
Iya ya, oh iya yang terkenal yang viral itu ya.
Tapi ini ibu-ibu, ini ruang makan ini ya menjadi tempat kumpul ibu dan keluarga biasanya di sini ya?
Gimana sih ceritanya?
Tapi saya salaman dulu boleh nggak?
Eh, boleh orang NU.
Kamu kan harusnya nyuruh saya salaman kan, lupa.
Ibu dulu, ibu.
Itu Ibu Nyai loh.
Bu Nyai ya, sehat ya Bu.
Karena saya harus ke sini, harusnya dia nyuruh saya, kamu salaman dulu sama kakak-kakak dan ibu.
Saya kan co-host cabutan.
Tapi kalau bicara ini apa namanya, tepuk tangan dong untuk keluarga Gus Dur ya.
Tapi kalau bicara ini kan kita settingannya di ruang makan Gus Dur.
Bu Nur, Ibu Sinta dan juga Mbak Mbak.
Memang keluarga Gus Dur itu seberapa penting sih ruang makan, meja makan untuk jadi tempat kumpul?
Atau sebenarnya nggak pernah kumpul di meja makan sebenarnya? Gimana Bu?
Meja makan nggak penting, yang penting makannya. Nah.
Tapi biasanya keluarga Gus Dur itu tempat kumpul, ledek-ledekan, berbagi cerita, doktrin politik itu pernah nggak ya?
Atau ada Doktrin politik. Doktrin politik.
Iya, kita bersama-sama duduk satu meja membahas manifesto apa yang akan kita keluarkan pada bulan itu.
Di.
Di rumah memang meja makan jadi tempat spesial nggak Bu buat keluarga?
Ya kadang-kadang spesial, kadang-kadang enggak.
Tergantung telurnya berapa ya.
Meskipun kalau ini settingannya terlihat pencitraan.
Karena kalau di meja makan keluarga Gus Dur nggak ada buah.
adanya makanan berdosa semua
kolesterol semua ya dan lemak ya
Dan lemak ya. Semua. Tapi ngomong-ngomong makanan, banyak orang yang kan ini segmennya nama judulnya Gus Dur Untold Story sebenarnya kan.
Saya mau tahu apa sih yang banyak tidak diketahui orang soal Gus Dur, terutama soal makan makanan nih.
Ada cerita nggak, Mbak Yen?
Bandel apa nurut apa gimana?
Suka merazia meja kerjanya Gus Dur.
Mbak Lisa nih terutama.
Suka merazia karena di situ suka ada coklat.
Suka ada kue-kue yang terlarang.
Ya, yang haram dimakan Gus Dur sebetulnya.
Karena Gus Dur kan pernah sakit gula.
Jadi sebetulnya udah nggak boleh makan yang manis-manis.
Jadi kitalah yang merazia.
Soal makan ini bandel memang Gus Dur. Ada.
Ada cerita bandel nggak, Bu Nur?
Saya itu sampai aduh babak belur kalau masalah.
Masalah makanan, karena kalau saya di rumah sakit selalu didoktrin oleh dokter-dokter.
Tolong dokter dijaga makannya.
Tidak boleh ini, tidak boleh itu.
Ibu lah ini makanannya ini sekian, ini sekian, sekian.
Saya terapkan di rumah.
Saya masakan sendiri.
Kemudian saya bawain ke kantor.
Tetapi apa yang terjadi?
Sampai di kantor dikasihkanlah sama orang-orang sekelilingnya. Office staff.
Makanan dari Bu Sinta?
Dan apa yang dimakan? Bandel juga Gus Dur.
Tolong belikan kepala ikan.
Gulai kepala ikan di rumah Madang.
Jangan sebut merek. Nah. Nu disebut.
Saya antisipasi dulu aja sebelum Ibu ngomong.
Artinya saya masak jungkir balik itu nggak ada artinya.
Banyak artinya untuk OB dan yang lain.
Pernah juga sih kita cukup kejam sama bapak.
Jadi kan kita tahu Bapak punya banyak banget restriction, nggak boleh makan ini, nggak boleh makan.
Termasuk makan duren.
Kan durian baunya kenceng banget.
Suatu kali kita pernah nginep di Singapura di rumah salah satu keluarga, eh, salah satu teman keluarga.
Terus yang tuan rumahnya menyediakan duren.
Dan kita tahu bapak gak boleh makan.
Dengan teganya kita mengurung Bapak di kamar sementara di luar kita.
Makan, Bapak cuma nyium baunya. Iya.
Itu juga dosa kita sebenarnya terhadap Bapak. Ya.
Apa itu bandel itu atau misalnya kan sering makan makanan yang dilarang.
Salah satunya misalnya gorengan gitu-gitu juga sering itu kan Mbak Nita ya.
Itu karena memang bapak bandel nggak mau nurut atau memang sesekali hilaf atau gimana?
Setiap hari hilang sepertinya. Iya.
Kenapa Bapak nggak pernah mau nurut, nggak pernah mau misalnya betul-betul stick dengan aturan dokter, aturan Bu Sinta gitu-gitu?
Bapak percaya ya kayak makanan misalnya kayak kikil gitu ya.
Itu menurut Bapak menurunkan kolesterol kalau dimakan?
Menurunkan kolesterol dari mulut ke kaki.
Itu kata-kata Bapak sendiri.
Jadi presiden aja bandel.
Jadi kiai bandel, apalagi soal makanan.
Kalau jadi suaminya Bu Sinta, kemudian ketua PBNU kan.
tapi kan kalau presiden kan ada yang ngatur gitu gitu aja
tapi kan kalau presiden kan ada yang ngatur gitu gitu aja
Dokter kepresidenan, semua diukur dengan sangat tertib gitu.
Pernah nggak itu nggak tertib gitu Gus Dur masalah?
Ceritanya adalah pernah.
Ada cerita nggak ketika Gus Dur jadi presiden kan harusnya kan betul-betul tahu nih mana yang boleh, mana yang nggak boleh.
Ada yang berani nggak?
Tapi agak mendingan sih.
Karena kan harus melalui itu orang yang tester.
Tester makanan dulu.
Jadi yang disediakan di situ yang harus dimakan, nggak bisa.
Nah, orang kalau mau bawain makanan juga harus melalui pintu-pintu yang berlapis.
Nah, memang lebih sulit perjuangannya Bapak waktu itu.
Kasian juga sih.
Tapi masakannya Ibu Sinta yang paling difavoritin sama Bapak apa, Bu?
Meskipun sering dikasih OB dan sering pengawal gitu Bu ya.
Sebetulnya makanan Bapak itu tidak pantangan apa pun.
Apa pun yang dimakan rasanya enak.
Tidak ada makanan yang tidak enak. Kata Bapak, Enak dan enak banget gitu kali Bu ya. Iya. Iya, betul. Oke.
Bapak dari Jakarta sampai ujung Jawa, kalau perjalanan darat tahu semua makanan
iya saya pernah tuh
Mana aja tahu. Iya. Nah.
Dan itu betul enak ya? Enggak.
Naik mobil terus nanya, udah sampai mana, Lis? Nggak etok-etok.
Sudah real belum?
Oke, nanti itu nanti ada pertigaan.
Itu nanti masuk jalan ke kiri ya?
Itu ada anu enak gitu.
Dan bener enak ya.
Itu yang sebenarnya dilarang semuanya sama dokter.
Kayaknya salah satu sumber kenikmatannya karena dilarang sih.
Iya, sesuatu yang dilarang memang.
Nggak dilarang.
Tapi kalau sayang dan romantis sama ibu itu kan sebenarnya nggak dilarang kan, malah dianjurkan kan.
Saya mau tanya sebenarnya sih, Bu.
Gus Dur itu romantis gak sih, Bu?
Kamar.
Punya pas di kamar.
Nggak romantis kalau di kamar.
Waduh, ini nggak boleh dilanjutkan kalimat kedua ini.
Kita punya gambar ibu dan bapak, saya nggak tahu ini romantisnya pencitraan apa enggak, boleh ditampilkan nggak ada satu video yang menurut saya lucu banget.
Beliau berdua mah tidak ada pencitraan.
Ulang lagi dikit.
Masih ingat nggak Bu?
Itu memang setiap hari kayak begitu.
Bu, jangan lama-lama ya kalau pergi ya.
Ibu pernah gituin bapak nggak?
Tapi siapa pun yang pergi, saya yang pergi atau bapak yang pergi, tapi bapak yang selalu mencium saya gitu loh.
Jadi nggak diberikan ruang di pipinya ibu untuk orang lain ya.
Tapi romantisnya itu kayak gimana, Bu? Mungkin bisa digambar seberapa romantis Gus Dur itu kan multidimensional kan.
Ngerti politik, ahli agama, bola ngerti, musik klasik ngerti, apa aja ngerti.
Romantis tuh kayak kita kurang percaya kalau Gus Dur itu bisa romantis gitu.
Gimana Bu romantisnya itu Bu?
Kalau tidur.
Ya, Sulawesi Mata.
Kalau tidur tangannya dipegangin.
Ya kalau tidur itu selalu tangan saya di.
Angin gitu.
Apalagi kalau habis pergi keluar kota nggak pamit. Oh, iya.
Pernah tuh pas di rumah Gus Dur datang bawa setangkai mawar merah.
Ternyata karena habis kabur. Ini tahun berapa tuh, Mbak?
Tapi kalau Gus Dur itu kan ibu bilang kan romantis ya.
Romantisnya itu berupa lebih banyak ucapan kan, ada yang kalau cowok dibilangnya gombal gitu kan.
Atau lebih banyak ke tindakan bisa?
Ibu gulai kikil atau apa gitu.
Buat Bapak itu, cinta itu tidak harus dikatakan.
Wah, ini bapak-bapak yang lain langsung tuh kan mah.
Tapi satu hal yang mungkin banyak orang nggak tahu adalah Bapak sama Ibu bahkan dari menikah itu LDR.
Jadi Sobat LDF, mana suaranya?
Ini ada gambaran nyata bahwa LDR itu sangat memungkinkan.
Menikah. Mamanya nggak.
Itu apa? Long distance, long distance. Iya.
Menikah jarak jauh.
Menikah jarak jauh.
Nikahnya jarak jauh.
Ya betul kalau mereka Ibu dan Bapak.
LDR aja anaknya 4 Bu ya, gimana kalau terus-terusan bisa.
Tapi kalau bicara lagu favorit.
Nah, ini kan penting nih.
Biasanya kan ada, kalau Mbak Ina ngaku lagu favoritnya sama pacarnya katanya lagunya Padi gitu ya.
Ibu ada kesan lagu-lagu favoritnya sama Bapak?
Lagu-lagu cinta yang Nur, kamu dengerin ini deh.
Enggak.
Enggak begitu. Nggak ada.
Bapak banget. Nggak ada. Nggak bapak banget ya? Enggak.
Padanya.
Kesukaannya apa, saya kesukaan apa.
Tapi saya dapat informasi intelijen Bu dari saingannya BIN, BIN Perjuangan namanya.
Ring berapa? Ring berapa? Ring.
Itu ada ibu dan bapak tuh punya lagu spesial katanya yang sangat romantis.
Kita dengarkan informasi dari BIN Perjuangan berikut ini mengenai lagu favoritnya ibu dan bapak.
Ina iki yang sering. Iya, ya. Dikerja.

Biasanya nangis kalau denger lagu ini.
Oke, tepuk tangan, tepuk tangan ya.
Kita sudah tahu lagu apa ya. Ya.
Bu, ini lagu syukur romantisnya di mana?
Ini setiap era Orde Baru, setiap mau tutup film, lagunya ini romantisnya di mana, Ibu?
Suruh push up mah.
Jadi Bapak itu kan guru saya.
Kepala terus Alia.
Eh, Mualimat ya.
Kalau setiap kali ada guru yang absen nggak masuk, kemudian dilaporin.
Ketua kelas bahwa guru ini nggak masuk.
Itu yang masuk Gus Dur.
Tapi kalau untuk kelas saya saja.
Karena ada yang diincar.
Jadi bokis juga ya. Ada
Ya. Terus.
Jadi modus itu udah ada dari zaman dulu ternyata.
Pendekatannya selalu beliaunya selalu menyanyi gitu loh di depan kelas saya gitu.
Ada Nenggelis, ada siapa segala macam.
Itu ngasih kode kepada ibu.
Saya kan masih belum mau. Nggak
Biar mau itu pakai syukur.
Api.
Nah, salah satu kodenya pakai lagu Syukur.
Nah, ini lagu ini di mana? Apa cerita lagu Syukur ini, Bu?
Tapi kadang-kadang mengajarkan lagu-lagu gitu.
Antara lain ya lagu himne syukur ini tadi gitu loh.
Karena mirip sama nama bapaknya ibu.
Iya kok, tapi ini mesranya di mana lagu syukur aku belum paham.
Ah, enggak ini yang itu. Gak ada mesra-mesranya. Enggak butuh mesra.
Yang penting, Dek, aku ajarin ya, kamu udah tahu lagu Syukur belum? Kan gitu.
Bukan, kan itu di kelas.
Iya.
Diajarkannya di kelas.
Dalam rangka mau
PDKT. Jadi Bapak suka minjemin buku ke Ibu.
Bukan mengimbangi buku itu.
Kehidupan di pesantren itu kan antara laki-laki dan perempuan nggak bisa bertemu dengan gampang gitu. Iya.
Tapi Gus Dur itu sering kali suruh manggilkan saya gitu.
Terus saya masuk, terus sudah disiapkan buku.
Ini baca buku ini, buku sastra, buku apa segala macam.
Diberi waktu berapa hari, nanti kalau sudah itu dipanggil lagi, sudah dibaca, sudah.
Isinya apa? Ananya apa? Ini selalu ditanyakan seperti itu.
Guru, ponakan.
Kiai di pondok pesantren itu, makanya boleh manggil.
Pendekatannya dan pendekatannya.
Sangat edukatif. Dan
Biasa ya, nggak menye-menye ya.
Literasi luar biasa ini harus dicontoh.
Ya, Sebenarnya itu abuse of power.
Penyalahguna kekuasaan. Tapi Gus Dur itu kan apa namanya katanya musik kesukaannya itu lintas genre ya Bu ya.
Misalnya apa Bu yang Ibu ingat yang paling Gus Dur sering putar itu?
Oh, itu Beethoven ya.
Ada cerita nggak Mbak Yeni atau Mbak Anita?
Janis Joplin seberapa suka sih katanya Gus Dur?
Iya, memang Janis Joplin sukanya.
Kesukaannya salah satunya Me and Bobby McGee.
Me and Bobby McGee. Oke, tepuk tangan untuk keluarga Gus Dur. Banyak yang kita baru tahu nih Mbak Nay tentang Gus Dur.
Kamu baru tahu.
Aku baru tahu, kamu sih udah tahu banyak, bahkan lagu Syukur itu ternyata punya lagu Syukur ya.
Oke, tapi benar kata Mbak Yeni bahwa Gus Dur itu ternyata banyak suka lagu-lagu macam-macam, salah satunya Janis Joplin, apa Mbak?
Me and Bobby McGee. Kita akan break dulu sambil kita akan dengarkan potongan sedikit bagaimana Gus Dur menikmati Me and Bobby McGee dari Janis Joplin. Tetap di Kupas Tuntas.
Ya, Anda masih di Kupas Tuntas dan masih bersama saya Budi Adiputro dan juga keluarga Gus Dur di sini.
Dan juga teman-teman dari Gus Durian ini ada, boleh tepuk tangan nggak?
Lupa dikenalin, nanti kualat kita ya. Tapi kalau kita bicara Gus Dur tidak cuma politik, apa namanya, lagu-lagu tadi, guyon, macam-macam. Tapi Gus Dur itu juga sangat dekat dengan kemanusiaan.
Makanya Gus Dur itu di pusaranya tulisannya apa Pak, masih ingat?
Di sini terbaring seorang pejuang kemanusiaan.
Di sini terbaring seorang pejuang kemanusiaan. Makanya Gus Dur dekat sekali dan lekat sekali dengan kemanusiaan.
Dan bicara Gus Dur dengan kemanusiaan, ada orang-orang yang pernah punya pengalaman.
Yang dibantu atau berinteraksi secara kemanusiaan dengan almarhum Gus Dur.
Di studio kita pada malam hari ini sudah ada Bunda Dorce Gamalama dan juga Pak Budi Wijaya.
Yang pernah berinteraksi secara kemanusiaan dengan Gus Dur.
Saya mau ke Bunda Dorce dulu ya.
Kalau kita bicara mengenai pengalaman kemanusiaan antara Bunda dengan Gus Dur.
Tapi sebelum Bunda bicara, saya mau tampilkan satu artikel tentang relasi Bunda Dorce dengan almarhum Gus Dur.
Boleh ditampilkan nggak di studio?
Terseduh, Dorce kenang Gus Dur jadi orang yang paling sayang dirinya.
Bunda mengaku dekat sekali dengan Gus Dur dan juga pernah punya pengalaman kemanusiaan dengan Gus Dur.
Apa dan di mana, Bunda?
Saya kenal Gus Dur dari Gusmi.
Ada guru saya di Jawa Timur.
Akhirnya saya kenal sekitar tahun 80, 90 sekian gitu.
Dan ketemu lagi sama Gus Dur acara Ibu Khofifah di apa tuh namanya di Surabaya.
Kan saya dulu di Surabaya.
Sebelum saya terkenalkan saya di Surabaya dulu.
Saya ikuti perkembangan beliau, beliau ketua PBNU dan sebagainya.
Dan akhirnya saya kepengen ketemu dia, saya diundang.
Datang ke rumah beliau makan satu meja.
Dan di situlah saya mulai menasehati tapi tidak
Transgender atau apa tidak.
Gus Dur tidak pernah bicara itu.
Dan dia tahu siapa saya. Artinya ya saya terserah orang mau bilang apa, tapi saya bilang saya punya anak yatim, saya ini, dia semakin kagum dengan saya.
Biar gimana Gus Dur adalah guru saya walaupun tidak belajar secara.
Tapi saya mengambil pengalaman beliau.
Dan terakhir yang membuat saya sedih waktu beliau keluar dari istana, itu saya di pepet mobil beliau, artinya di pintunya itu, saya nangis sejadi-jadinya.
oh buddha durce datang ke istana
Berarti bersama ribuan orang yang ada di depan.
Lihat Gus Dur dada-dada waktu itu.
Ya, tapi udah naik mobil.
Naik mobil.
Nah dari situ terus begitu saya bikin masjid.
Beduk saya namanya Beduk Gus Dur.
Itu besar saya bikin.
Dan di situlah saya melihat bahwa Gus Dur tidak menilai saya sebagai orang yang dengan tanda kutip.
Dan saya juga jadi manusia juga nggak kepengen jadi perempuan jadi jadian kayak yang lebay gitu.
Saya nggak mau tetap karena bagaimanapun juga saya adalah manusia dengan segala kekurangannya.
Tapi sampai sekarang alhamdulillah saya diakui oleh masyarakat. Karena memang status saya juga di pengadilan.
Tapi nanti bagaimana ke atasnya biarlah kata Gus Dur.
Jadi saya tidak.
Jadi Gus Dur tuh gak pernah bilang, oh kenapa kamu kok jadi begitu?
Oh, kamu kok udah jadi dikasih Tuhan begitu kok jadi begini.
Nah, yang terpukulnya kalau nggak salah satu hari sebelum beliau meninggal ya Bu.
Saya sempat ke rumah sakit.
Saya sempat ke rumah sakit, saya besuk.
Waktu itu saya punya acara Dorce Jalan-Jalan.
saya berpikir ya ini dia
Elus kakinya, terus apa, nggak lagi tidur, lagi ngorok gitu kan, lagi tidur. Terus.
Ditangekno sakno terus saya keluar.
Kira-kira 2 hari apa berapa meninggal.
Saya naik ke atas itu, saya begitu jenazah keluar dari pintu, itu tangan saya masuk ke kepalanya.
Sampai ke bawah.
Itu kejar-kejar saya kayak apa ya, kayak kan banyak tuh yang buat turun ke bawah kan.
Saya kayak kan beliau waktu itu udah pakai, mungkin pakai spray rumah sakit kali ya.
Itu kepala saya didorong, saya dorong lagi. Saya.
Pokoknya tangan saya nih yang kanan nih demi Allah nggak berhenti sampai ke bawah, sampai masuk ambulan baru saya lepas.
Oh, itu pengalaman terakhir.
Itu pengalaman saya.
Bunda, tapi kan Bunda kan pernah apa ya, kehidupan Bunda kan ada kontroversinya ketika waktu itu.
Ketika orang-orang banyak yang menghujat, banyak yang mengkritik, banyak yang memandang sebelah mata.
Di mana dan seperti apa reaksi Gus Dur waktu itu? Mungkin.
Mungkin Gus Dur juga tahu kali ya, tapi saya tahu bahwa guru saya Gusmi juga, bahkan dia sampai tanya sama saya.
Tu Allah mi Dorce.
Terus jadi saya nggak paham sampai dia itu juga guru saya luar biasa juga. Bahkan beliau itu kalau nggak salah gurunya Gus Dur atau temannya Gus Dur ya.
Jadi terserahlah orang mau ngomong apa, yang penting sampai saat ini saya masih berlaku baik sama orang.
Nanti mau neraka mau surga ya tahulah urusan Allah dah. Yang penting kan.
Yang penting, tapi jujur saya tidak pernah diskriminasi.
Gus Dur misalnya, ya itu tuh yang saya bilang.
Kowe kuat dadi ngene kok kate dadi ngene gitu, enggak.
Ya udah kayak itu aja.
Beliau memang anggap saya sebagai seorang perempuan muslimah, ya udah.
Meja makan bareng-bareng apa. Jadi kalau waktu itu saya pernah show di mana gitu.
Saya bilang, Gus, ini sebelum jadi presiden ya.
Lek sampean dadi presiden aku kok menteri apa?
Tak angkat Menteri Penggadaian.
Ya Menteri Penggadaian.
Kan nggak ada Menteri Pegadaian kan?
Nah di situlah makanya insya Allah mudah-mudahan kubur beliau dilapangkan Allah.
Dan saya yakin Gus Dur insya Allah meninggalnya dalam keadaan husnul khotimah.
Saya nggak akan setelah Gus Dur meninggal, yang ada ulama sekarang kalau nggak haram,
Jadi nggak sedap di itu.
Tapi alhamdulillah sih nggak nyerang ke saya.
Cuman kalau Gus Dur tuh orangnya bisa apa ya?
Punya rasa, punya hati.
Wes bapak nong dosa-dosa DE kok gitu loh.
Ya aku sebagai walaupun ulama, walaupun seorang guru tidak menggurui orang dengan menjatuhkan orang.
Dan jujur saya tidak ada lagi dua orang yang.
Dua orang yang
Dua orang yang melindungi saya secara dunia.
Yaitu Gus Dur dan Gusmi.
Jadi walaupun sekarang ada tapi ya saya dingin aja gitu.
Nggak seperti Gus Dur yang hangat, yang ya memang kalau beliau dibilang bapak kemanusiaan ya pantas lah.
Kalau bisa tambah, saya tambah lagi.
Bapak kemanusiaan semua orang.
Bunda Dorce sudah, itu pengalaman Bunda Dorce dengan Gus Dur secara kemanusiaan.
Kalau Pak Budi Wijaya mungkin, kalau Bunda kan selebritas, banyak yang tahu ceritanya.
Tapi Pak Budi Wijaya ini banyak orang yang nggak tahu apa dan di mana interaksi Anda dengan almarhum Gus Dur, Pak Budi.
Interaksi saya diawali dengan kasus gugatan saya di kantor catatan sipil Surabaya.
Ketika tahun 95 saya menikah di
Kelenteng khas Konghucu.
Pernikahan saya ditolak oleh kantor catatan sipil.
Sehingga kantor catatan sipil tidak mau mengeluarkan kutipan akte perkawinan.
Oke, Pak, ditahan dulu. Ini kumpulan artikel atau salah satu capture artikelnya Budi dan Lali pasangan pendobrak diskriminasi Tionghoa.
Dan Gus Dur ada dalam cerita ini ya Pak Budi ya. Boleh.
Boleh sambil dilanjutkan lagi ceritanya.
Jadi memang saat itu negara hanya mengakui lima agama saja.
Jadi akhirnya gugatan itu terpaksa kami layangkan karena negara hanya mengakui 5 agama.
Gus Dur ceritanya ada di mana dalam cerita itu, Pak Budi?
Gus Dur akhirnya karena ini perkenalan Gus Dur dengan Kwik Kian Gie yang sangat akrab.
Di mana
Rekan saya Chandra Setiawan itu adalah rektor IB besutan dari Kwik Kian Gie.
Akhirnya diperkenalkan. Dan Gus Dur datang dua kali ke persidangan saya.
Persidangan saya ya dua kali ya.
Persidangan saya kalah di tingkat PTUN dan PTTUN, kalah dua kali.
Sehingga akhirnya baru bisa tembus ketika Gus Dur juga menjabat sebagai presiden.
Itu tahun 2000.
Apa pendapat Gus Dur waktu itu, Pak Budi?
Pak Gus Dur mengatakan begini.
Ini yang menikah adalah sama-sama orang Konghucu.
Kenapa kok dipersulit? Ini jelas-jelas adalah diskriminasi.
Dan beliau jelas-jelas mengatakan bahwa Konghucu itu adalah milah, agama.
Apa yang menurut Anda membuat Gus Dur kok mau bela-belain Anda gitu ke persidangan?
Mungkin Gus Dur juga dengan tindakannya itu mungkin bisa dihujat sama orang.
Bisa di.
Pandang sebelah mata juga sama orang.
Mendapatkan kritik juga.
Kenapa dia mau bela-belain Anda?
Karena ya yang paling mendasar adalah ya kemanusiaan tadi itu ya.
Yang paling mendasar adalah kemanusiaan.
Bunda, sebelum kita break, Anda lihat Gus Dur memang lekat sekali dengan kemanusiaan.
Itu yang menjadi kekuatan Gus Dur selama ini tampil sebagai seorang pribadi.
Saya rasa kalau orang meragukan Gus Dur, coba diperiksa di rumah sakit jiwa.
Jadi kalau
Kemanusiaan gak usah diragukan lagi.
Dan dari semua agama orang walaupun Bu Dur seorang muslim, tapi kita lihat bagaimana meninggalnya kan.
Itu kalau udah satu contoh.
Sekarang orang bisa maki-maki, bisa bilang segala macam, tapi saya yakin Allah nggak tidur dan dia sudah berbuat baik untuk semua orang.
Baik, terima kasih Bunda.
Kita akan break dulu.
Kita akan tanya keluarga Gus Dur bagaimana cerita-cerita Gus Dur lagi yang lainnya dengan kemanusiaan.
Kita akan segera kembali.
Tetap di Kupas Tuntas.
Gus Dur adalah sosok yang menginspirasi saya, yang memotivasi saya untuk tetap menjadi Inul, menjadi diri sendiri.
Dan tentunya Gus Dur adalah bapak kita semuanya.
Sangat berpengaruh karena dengan wejangan-wejangan beliau saya bisa seperti sekarang ini adalah salah satunya adalah wejangan dari beliau.
Bicara Gus Dur dan kemanusiaan, Inul menjadi salah satu part yang paling dikenal publik ya. Ya.
Mbak Mbak atau Ibu ada yang mau dibicarakan mengenai Gus Dur dan kemanusiaan?
Seberapa dekat sih Bu sehari-hari Gus Dur itu dengan persoalan kemanusiaan, atau Ibu mungkin mau komentar soal Bunda Dorce dan Pak Budi?
Barangkali yang mengenai seperti apa yang disampaikan oleh Mbak Dorce tentang masalah kemanusiaan, Gus Dur dan kemanusiaan.
Karena pernah sekali waktu Mbak George mau nyunatin ya, mau nyunatin anaknya, kemudian dia mengirim kartu undangan.
Kemudian di kartu undangan itu diselipkan ada semacam buku, ada apa renungan hatinya dan sebagainya ya.
Kemudian di situ ada kata-kata Mbak Joyce yang mengatakan bahwa saya tidak tahu nanti aku akan berada di mana.
Apakah aku ada di surga atau di neraka, begitu ya.
Terus saya bilang sama Gus Dur, aduh Mbak Dorce ini kok rasa keagamaannya kok begitu dalam ya gitu.
Apa kata Gus Dur?
itu semua tergantung bagaimana ikhlasnya dia menerima apa yang dia katakan
Ikhlasnya dia menerima apa yang diberikan.

Itu kata Gus Dur.
itu kata gus dur
Jadi tidak ada penghakiman, tidak ada kata kritik gitu ya.
Jadi segala orang itu akan diterima semuanya kalau dia ikhlas terhadap apa yang diberikan Tuhan kepada dirinya.
Dan itu adalah Mbak Dorce gitu menurut Bapak.
Ya, sebetulnya dari ceritanya Pak Budi dan Mbak Dorce kan tampak jelas terutama tadi yang Mbak Dorce sampaikan ya.
Gus Dur itu enggak terus memperlakukan orang lain itu misalnya dengan keterbatasan kita gitu ya.
Terus wah harus begini, harus begitu, nggak ada.
Tapi kita benar-benar diperlakukan seperti manusia gitu.
Nggak diistimewakan, nggak dianggap aneh, nggak dianggap oh dia orang lemah harus dibela.
Enggak, tapi justru memanusiakan kita seutuhnya.
Dipandang manusia, karena itu dibela semua hak-hak kemanusiaannya gitu.
Pernah nggak ketika Gus Dur membela sebuah hal prinsip mengenai kemanusiaan?
Gus Dur itu begitu ditentang, begitu dikritik, bahkan mungkin dilecehkan.
Gimana, ada cerita-cerita seperti itu?
Banyak banget.
Lebih sering gitu ya?
Ya. Malah sebenarnya kemudian pembelaan itu dilakukan oleh Gus Dur karena ada begitu banyak yang kemudian menentang. Gitu.
Jadi Gus Dur kemudian kembali mengingatkan kita bahwa ada hal-hal yang jauh lebih fundamental.
Tapi gini, yang saya ingat dari ceritanya Gus Dur tentang Bunda Dorce itu adalah satu.
Ketika kayak tadi dibilang sama Mbak Alisa ya, Gus Dur itu ya udah menerima kita seutuhnya aja ya Bunda Doce ya Bunda Doce gitu.
Meskipun itu tidak melepaskan kemudian dari sisi bercanda misalnya.
Tapi kemudian misalnya gini, yang saya selalu ingat dari Gus Dur adalah ketika ngomongin Bunda Dorce, Gus Dur selalu ngomong gini.
Oh iya, Doce itu yang dulu.
Yang dulu Ansor sekarang Fatayat.
tapi bukan untuk merendahkan
Merendahkan, tapi bukan untuk merendahkan.
Tapi kalau bicara mengenai orang yang dibela Gus Dur tadi kan ada Bunda Dorce dan juga Pak Budi Wijaya.
Ini bicara mengenai orang yang dibela Gus Dur, selain Bunda Dorce dan juga Pak Budi.
Ada juga seseorang yang mengaku pernah dibela Gus Dur. Ketika banyak tokoh dan orang Indonesia waktu itu menghujatnya.
Gus Dur itu justru tampil satu dari sedikit orang yang tampil membelanya.
Orangnya sih nggak ada di tempat ini, tapi kita coba video call sama orangnya supaya bisa dialog sama dia.
Kita telepon ke surga berarti.
Saya Arswendo Atmowiloto, selamat malam.
Katanya lagi di surga, lagi lele ya sekarang ini ya.
Ini jangan-jangan masih di depan pintu gerbang surga.
Antrinya banyak nggak, Mas Arswendo?
Lu ketawa terus Mas Arswendo ditanya di surga apa enggak ketawa.
Tapi Mas Arswendo katanya punya cerita mengenai Gus Dur yang membela Anda ketika Anda lagi sulit itu.
Boleh diceritain nggak, Mas Ars?
Ya kalau dulu ya saya 26 tahun yang lalu ya itulah kasus saya itu seperti yang dialami Ahok sekarang ini.
Yang itu saya alami di gedung yang sama, di gedung pengadilannya seperti pasalnya sama.
Seluruh Indonesia satu-satu yang bela cuma Gus Dur.
Apa yang dilakukan Gus Dur waktu itu? Membela seperti apa?
membela sampai beliau
Bela sampai beliau itu dihakimi, dikumpulkan, disalah-salahin kurang lebihnya.
Persis kayak begitu, saya nggak belain kamu, tapi ini ada yang tidak benar.
Cuma gitu doang. Dan ini yang menariknya, Bud ya.
Setelah saya keluar, saya itu kepengen mengucapkan terima kasih kepada Gus Dur.
Nyari kesempatannya susah.
Akhirnya ada seminar di Bentara Budaya.
Keluar tuh keluar penjara maksudnya?
Ya, saya udah bebas.
Sudah.
3 tahun sekian lah.
Ada seminar mengenai teater populer itu.
Karena saya kan wah bagaimana berusaha mendekat ke beliau, saya cium tangan gitu.
Ya, Gus Dur lupa sama saya.
Tahu nggak, Bu? Jalan gitu, berhenti, noleh.
Kalau baumu aja tapi bahasa Jawa.
Nah, ambumu aku ngerti toh, As.
Itu yang nggak pernah akan mungkin saya lupakan.
Terima kasih ceritanya, kita udah video call dengan Mas Arsuno.
Sampai jumpa Mas Arswendo ya.
Salam buat Bapak ya, Mas.
Kesempatan salam buat Bapak, salam buat Gus Dur di surga.
Mungkin lagi leleh main domino dia di sana ya sama.
Tepuk tangan untuk Mas Arswendo yang ada di surga.
Itu juga menarik ya cerita Gus Dur membela Mas Arswendo.
Tapi banyak pertanyaan prinsipil.
Kenapa sih Gus Dur mau keluar dari zona nyaman dan membela orang-orang yang sebenarnya secara
Publik atau secara komunik, secara apa ya, secara narasi publik itu nggak susah untuk dibela gitu.
Mbak Yeni, kenapa sih Gus Dur nekat betul gitu sering berbeda dengan orang kebanyakan?
Ya karena Gus Dur itu memang pemimpin.
Pemimpin yang sejati tugasnya mengarahkan masyarakat untuk menuju jalan yang benar.
Walaupun mungkin jalan itu bukan jalan yang populer.
Tetapi ini jalan yang menuju keselamatan.
Bersama. Oke.
Gus Dur melakukan itu.
Dan ketika dihujat, ketika dibully, ya Gus Dur meyakini kalau kemudian kita tidak melalui jalan ini.
Maka kita sebagai bangsa, sebagai negara pasti akan konflik.
Kita sebagai bangsa dan negara pasti akan menyakiti sesama warga.
Pasti hak-hak manusia tidak akan dihormati.
Nah, sebagai pemimpin Gus Dur harus menuntun kita semua.
Karena bagi saya Gus Dur bukan cuma bapak ya, tapi juga pemimpin saya.
Dan beliau akan mengambil hal-hal yang pahit.
Yang timbul dari konsekuensi ketika harus memimpin orang-orang yang belum mengerti tentang apa yang seharusnya yang dilakukan.
Oke, dan itu Gus Dur terima resiko-resiko berat itu meskipun dia harus menghadapi sendiri.
Oke, kita akan mengakhiri dengan Pak Budi dan juga Bunda Dorce.
Terima kasih atas kedatangannya Pak.
Budi, terakhir dari Anda, apa yang paling menurut Anda kehilangan?
Indonesia kehilangan, Anda kehilangan sosok Gus Dur bicara mengenai kemanusiaan.
Ya, memang saat ini bangsa kita memang kehilangan sosok Gus Dur.
Dan rasanya belum ada penggantinya yang sekaliber beliau.
Ini teman-teman kita Konghucu semuanya, ini kan sangat mencintai, sangat menghargai.
Dan sangat merasa berhutang budi.
Makanya di salah satu kelenteng di Jawa Tengah, bahkan ada satu kelenteng itu yang menyembayangi Gus Dur.
Ini karena begitu mendalamnya kita teman-teman Konghucu sangat respect, sangat berhutang budi.
Oke, terima kasih Pak Budi Wijaya. Bunda Dorce terakhir dari Anda.
Saya sih sebenarnya kalau ditanya begini agak gugup.
Tapi izinkan saya sedikit aja untuk Gus Dur.
sedikit aja untuk gus dur
Baru kini kurasakan sepinya tanpa dirimu.
Engkau pergi meninggalkan kami.
Wahai Gus Dur yang ku sayang.
Belum dapat segala apa yang kau beri.
Rupanya Allah berkehendak lain.
Kau pergi untuk selama-lamanya.
Namanya Gus Dur yang ku cinta.
Oke, terima kasih Bunda Dorce dan Pak Budi Wijaya.
Itu bagaimana contoh nyata bagaimana Gus Dur tampil membela orang-orang yang memang dibutuhkan.
Tapi satu lagi kalau Gus Dur hidup.
Kalau Gus Dur hidup sampai sekarang, pasti saya akan ajak makan yang paling enak.
Meskipun Anda harus berhadapan dengan Ibu.
Cak Nurya ya. Karena penyakit Gus Dur mirip sama saya.
Jadi kalau tanya dokter, makan ini nanti mati nggak?
Ini mati nggak?
Ya udah yang penting makan makanannya dulu, mati belakangan.
Terima kasih Bunda dan Pak Budi Wijaya.
Kita akan break dulu bicara mengenai surga.
Tadi Arswendo kan sama Gus Dur lagi main domino di surga, mungkin lagi ledek-ledekan di surga.
Ya.
Oke, ada lagu satu lagu favoritnya Gus Dur.
Kalau tadi adalah kakak.
Kakak yang mengaku-ngaku jadi anaknya Gus Dur.
Tapi memang Gus Dur itu adalah orang atau presiden di Indonesia satu-satunya yang suka bercanda.
Dan humor-humor Gus Dur itu selalu lucu gitu.
Ada juga presiden yang emang suka ketawa.
Tapi garing aja gitu.
Nggak lucu-lucu amat diketawain semuanya.
Jadi ada banyak humor tentang Gus Dur gitu.
Salah satunya adalah
Gus Dur itu pernah naik pesawat.
Naik pesawat bareng Presiden Amerika Bill Clinton.
Jadi pas naik di pesawat ini mereka bertiga duduk.
Pas duduk itu Clinton sama Chirac ini pengen banggakan negaranya.
Jadi pertama Clinton keluarin tangannya dari pesawat gitu.
Sekitar 10 menit dia keluarin.
Keluarin, tiba-tiba dia masukin.
Masukin terus bilang, Gus, ini kita sudah ada di Amerika.
Gus Dur tanya dong, lah kok kamu tahu?
Iya, soalnya tadi saya keluarin tangan, saya kesentuh patung Liberty. Wih.
Chirac dengar itu nggak mau kalah dong.
Dia mau banggakan negaranya juga.
Akhirnya dia keluarin tangan.
Menit, terus dia masukin tangan.
Gus, ini kita bukan di Amerika Gus, kita di Paris.
Lah, kok kamu tahu?
Iya Gus, soalnya tadi saya keluarin tangan, saya kesentuh Menara Eiffel.
Gus Dur nggak mau kalah dong.
Gus Dur keluarin tangan.
1 menit dimasukin.
Gus Dur langsung bilang, weh, bukan di Amerika, bukan di Prancis, ini kita lagi di atas Tanah Abang.
Kok Gus Dur tahu kita di atas Tanah Abang?
Sedangkan Gus Dur keluarin tangan aja itu cuma 1 menit.
Ah, justru itu saya tahu kita di atas Tanah Abang.
Nih, 1 menit aja jam tangan saya hilang.
Tapi Gus Dur itu bukan hanya sudah ketemu dengan pemimpin-pemimpin dunia gitu.
Gus Dur juga bahkan itu sudah bertemu dengan seluruh presiden di Indonesia.
Jadi udah Presiden Indonesia Soekarno, Soeharto, apa-apa udah diketemu semua.
Yang pertama kali Gus Dur ketemu itu Megawati.
Waktu Megawati masih kecil gitu, Gus Dur samperin.
Datang, Dek Mega gitu.
Om Gus Dur, saya pengen jadi presiden besok gitu.
Alah, tenang aja, nanti kamu jadi presiden pas saya dilengserin gitu.
Yang lengserin siapa?
Jawab aja sendiri.
Terus Gus Dur ketemu dengan presiden pertama, Soekarno.
Soekarno ngeluh dong tentang Indonesia gitu.
Gus, saya ini baru bentuk Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Tapi menyatukan ideologi-ideologi tokoh bangsa ini sulit banget.
Alah Bung Karno, satuin ideologi aja kok repot gitu.
Ketemu lagi Soeharto.
Gus, saya ini membangun di mana-mana.
Tapi ada apa-apa saya itu yang selalu disalahin.
Halah, sering disalahin aja mengeluh gitu aja kok repot gitu.
Terus ketemu sama Pak Jokowi.
Waktu Pak Jokowi jadi presiden.
Udah pernah Gus Dur.
Datang Gus Dur kan.
Datang ketemu Pak Jokowi.
Jokowi juga mengeluh.
Gus Dur, ini loh undang-undang KPK itu direvisi.
Tapi saya belum terbitin perpunya.
Nah, kalau ini nih yang repot nih.
Pak Jokowi nggak mau kalah, masih tetap.
Loh kok ini repot ya gitu.
Dikasih tahu lagi.
Gus, tapi ini soal Papua.
Itu bergejolak, Gus.
Terus ada menteri saya matiin internet.
So ada menteri saya lagi kirim militer lagi gitu.
Ah, kalau ini mah bukan repot lagi.
Sekian dari saya.
Oke, tepuk tangan Mamat Alkatiri.
Tokoh pemuda Papua komika juga ya, luar biasa Mamat ini lucu sekali.
Tapi tadi Mamat kan udah banyak cerita mengenai joke tentang Gus Dur.
Gus Dur memproduksi jok banyak.
Joke tentang dirinya sendiri juga banyak gitu.
Ada yang pasti diingat nggak mbak mbak?
Gus Dur juga punya cerita tentang tokoh-tokoh agama.
Gus Dur bertemu dengan tokoh agama Hindu.
Dengan tokoh agama Kristen.
Dan Gus Dur sendiri orang Islam.
Orang Hindu bilang, kami itu sangat dekat dengan Tuhan.
Bagaimana tidak dekat?
Orang kami memanggil Tuhan kami Om Om Santi Om.
Kita panggilnya Om.
Jadi ini kan keponakan.
Kan dekat kan?
Terus kata yang Kristen, oh itu sih masih jauh.
Kami ini lebih dekat.
Kami kan manggilnya Bapak Tuhan di surga.
Nah, bagaimana hubungan antara bapak dengan anak jauh lebih dekat.
Terus bagaimana kalau Gus Dur?
Manggil aja pakai senggrong.
Segrong itu apa?
Itu santai sekali Gus Dur.
Padahal mungkin kalau sekarang yang orang biasa kita bisa dilaporin ke polisi.
Gus Dur tuh ngajak semua itu bisa ditertawakan asal tidak merendahkan, tidak punya ill intention.
Itu pun juga kan dia sendiri orang Islam, tapi dia mentertawakan sendiri gitu.
Tapi maksudnya jangan kamu menjadi sakit hati kalau aku mengatakan seperti itu.
Aku juga berani kok menertawakan diriku sendiri.
Dan hal hal seperti yang Gus Dur lakukan itulah yang kemudian kita rindukan di saat-saat seperti ini ya Bapak.
Oke, tepuk tangan dong. Tapi
Gus Dur. Mas Budi, aku tuh malah pengen nanya sebenarnya ke Mama.
Ini ada siapa aja?
Ada siapa aja? Ini Ada Mamat, anak tiri.
Ahmad Alkatiri, tokoh muda Papua ya.
Tadi sempat singgung-singgung tuh tentang Papua. Dia punya saudara Kembar.
dia punya saudara kembar
Alkatiri dan Alkatanan.
Ada Pak Imam Aziz, ada Pak Kiai Imam Aziz.
Nanti, tapi saya mau nanya dulu sama
kalau joknya gus dur itu banyak mamat juga dapatnya
Modal googling itu.
Tapi saya malah mau nanya, kalau buat Mamat, Gus Dur itu maknanya apa sih?
Apalagi dia orang Papua.
Kebetulan di sini kan saya yang paling imut-imut nih.
Masih paling muda.
Oh tidak dong, saya imut, hitam mutlak.
Itu mutlak ya. Itu tidak bisa diperdebatkan, hanya bisa dioperasi. Iya, itu nggak bisa.
Saja. Saya paling muda, saya tidak pernah ketemu Gus Dur langsung.
Saya tidak pernah punya kedekatan khusus dengan Gus Dur.
Tetapi saya tumbuh menjadi orang yang mengidolai Gus Dur.
Kenapa? Karena nama Gus Dur di Papua itu dari generasi ke generasi terus harum.
Jadi iya tetap harum gitu.
Jadi tahun 2001 Gus Dur jadi presiden, kemudian membuat damai Papua itu saya masih kelas 4 SD gitu.
Saya tidak tahu, bahkan waktu Gus Dur meninggal pun itu saya SMA, saya belum terlalu paham lah dengan politik-politik.
Kok ada orang Jawa meninggal tapi orang Papua menangis, ngapain gitu.
Tapi dari situ justru saya belajar.
Kenapa ya mereka ini menangis?
Bahkan ada tahlilan-tahlilan, ada yang buat tahlilan di Papua buat Gus Dur gitu.
Ini kenapa? Dari situlah saya belajar gitu.
Saya cari tahu tentang sosok Gus Dur, saya cari tahu tentang apa sih yang sudah dilakukan Gus Dur kepada kami gitu.
Apa yang sudah dilakukan Gus Dur kepada mimpi anak-anak Papua termasuk saya.
Sampai-sampai gara-gara ngidolain Gus Dur, saya ngidolain Ahmad Dhani.
Karena Ahmad Dhani kan dulu dikit-dikit ngomong bawa-bawa Gus Dur kan, maksudnya saya tuh idola.
Saya Gus Dur.
akhirnya saya suka dewa sembilan belas itu dulu
Itu dulu.
Gus Dur. Jadi endorsernya Dewa tuh ya. Iya.
Pertanyaan pentingnya sekarang masih mengidolakan nggak?
Kebetulan alhamdulillah Dewa udah bubar ya.
Gak perlu nanya lagi.
Jadi itu arti penting Gus Dur buat kamu ya?
Jadi Gus Dur itu betul-betul memang seorang pemimpin yang namanya harum dari generasi dulu sampai sekarang.
Bahkan generasi yang di bawah saya pun masih mendengar cerita harumnya, baiknya, ramahnya.
Rendah hatinya Gus Dur terhadap orang-orang Papua gitu.
Bukan yang beberapa pemimpin lain yang sengaja diharum-harumkan doang gitu.
Nggak harum-harum sih, nggak harum bahkan.
Apa yang bikin namanya harum di Papua?
Kan dia nggak bikin jalan di Papua.
Ya justru itu kalau dia bangun jalan, dia dipuji ketika jalan itu aspalnya masih bagus.
Tapi kalau pas udah lobang dimaki-maki gitu kan.
Tapi justru Gus Dur pakai hati, pakai cinta.
Dan itulah cinta.
Kapan sih bolongnya, mau kapan sih hancurnya?
Sesuatu yang dari hati itu kan akan sampai ke hati kita sampai jangka waktu kapan pun gitu.
Kalau Kiai Imam sekarang, kita dengar cerita Kiai Imam ini.
Kiai Imam Aziz ini adalah salah satu, kalau saya sebut atribusinya sekarang keren.
Tapi dia maunya disebut sebagai muridnya Gus Dur katanya.
Kiai Imam, lebih mentereng mana?
Kiai apa ya? Murid Gus Dur atau staf khusus?
Santri Gus dipakai ya, ini nggak biasa pakai.
Santri Gus Dur.
Namanya juga.
Namanya juga santri.
Tapi kalau cerita seberapa, kalau pertanyaan mirip sama kayak Mbak Ina.
Apa yang paling Anda rasakan? Menurut Anda kenapa Gus Dur penting sekali untuk hadir di zaman sekarang?
Ya, karena problem Indonesia itu banyak sekali.
Nah, Gus Dur itu hadir untuk meringankan beban bangsa Indonesia.
Bayangkan misalnya soal konflik tragedi 65 misalnya.
Itu bagi bangsa Indonesia itu merupakan beban berat.
Korbannya ratusan ribu orang, dan sampai sekarang itu masih traumatik ya.
Siapa pun mengalami trauma.
Nah, Gus Dur itu membuat problem-problem berat.
Bangsa Indonesia itu menjadi agak ringan.
Meskipun juga sampai sekarang belum selesai.
Tapi sebagai santri ya, ini banyak santri-santri Gus Dur yang dengan sadar meneruskan apa yang dulu pernah dirintis oleh Gus Dur.
Misalnya tadi ya yang Pak Pak Budi itu soal Konghucu. Budi.
Pengakuan terhadap Konghucu.
Nah, waktu itu belum ada pengakuan juga terhadap para penghayat kepercayaan kepada Tuhan Yang Maha Esa.
Murid-murid Gus Dur memperjuangkan itu dan sekarang sudah mulai ada pengakuan.
Masih sulit, masih susah ya. Tapi sudah ada pengakuan.
Itu perubahan yang luar biasa.
Kalau buat wong cilik itu ada nggak, Pak Imam?
Kan yang langsung berhubungan dengan masyarakat mengenai tanah, mengenai kemiskinan.
Itu yang banyak orang mungkin belum terlalu tahu karena Gus Dur biasanya terkenal karena pluralismenya, toleransinya, kemanusiaannya.
Ya, dulu Gus Dur itu juga memperjuangkan pelepasan hak atas tanah ya untuk rakyat miskin, untuk banyak masyarakat desa.
Sekarang sudah ada.
Jadi aturan, peraturan presiden mengenai.
Reforma agraria misalnya.
Dan itu nggak ada penentangan, nggak ada perlawanan dari.
Yang dulu misalnya itu menjadi susah kan.
Nah, sekarang agak ringan, agak ya.
Karena Gus Dur dulu udah mulai melakukan itu pada masa beliau menjadi presiden.
Warisan yang paling berharga dari Gus Dur itu adalah.
Beliau itu meringankan beban siapa saja yang ada di Indonesia ini dari presiden sampai rakyat itu urusannya lebih mudah.
Oke, tepuk tangan dong untuk Pak Iwan.
Tapi apa Mbak Alisa ada yang mau tambahin?
Ya, saya jadi ingat kisah dari teman-teman gerakan lingkungan.
Jadi waktu Gus Dur masih menjadi presiden, apa namanya, teman-teman lingkungan, gerakan lingkungan itu mengeluhkan tentang perlindungan terhadap mas.
Bagaimana mereka kemudian terdesak oleh ya pembangunan.
Masyarakat adat seperti itu ya, Mbak?
Ya, mereka masyarakat adat tapi kan tinggalnya di dalam hutan di Jambi ya.
Lalu kemudian Gus Dur membuat jadi lebih ringan dengan cara hutannya dijadikan hutan negara.
Dan orang rimba yang tinggal di dalamnya itu boleh tinggal di sana.
Hutan negara membuat kawasan itu tidak bisa dijual.
Sementara orang rimbanya sebagai masyarakat adat terlindungi di dalam sana gitu.
Ya itu membuat lebih.
Mudah. Itu bicara Gus Dur dan keberpihakan langsung kepada masyarakat yang paling bawah ya.
Oke, tepuk tangan. Kita akan break dulu.
Kita masih punya banyak juga cerita-cerita mengenai Gus Dur, termasuk bagaimana kita merefleksikan seberapa penting sih Gus Dur untuk hadir di saat-saat ini.
Kami akan segera kembali.
Anda masih di Kupas Tuntas, masih bersama keluarga Gus Dur dan juga ada Kiai Imam Aziz dan juga Mamat Alkatiri ya.
Yang ketika Gus Dur meninggal umur berapa, Mat?
Saya SMA kelas 1.
Kelas berapa ya, Kak Kanai?
Bantuin kamu sekolah, aku nggak tahu. Jadi kamu Iya. 2009.

Tapi seharum apa sih nama Gus Dur di Papua itu, Mat?
Ya itu sampai Gus Dur meninggal pun orang-orang Papua, terus om saya juga menangis gitu-gitu kan.
Itu lebih dari kata harum berarti kan.
Dan sampai sekarang pun konflik-konflik kemarin kan orang selalu bilang ini hanya bisa diselesaikan oleh keluarga Gus Dur.
Bayangkan konflik segitu besarnya.
Masa Kak Inaya yang datang langsung beres gitu. Dan
Sebenarnya aku yang menyulut malah.
Jangan-jangan ya adu domba ya.
Ada nggak pendekatan yang Gus Dur banget yang memang sekarang tuh nggak dilakukan gitu?
Atau mungkin perlu Gus Dur banget untuk bisa menyelesaikan problem-problem yang prinsipil di Papua.
Sebenarnya apa sih maksudnya yang kalau kita bilang Gus Dur itu nggak bikin kebijakan macam-macam terhadap Papua itu.
Ketika naik jadi presiden, Gus Dur datang ke Papua, lalu kemudian bertanya kalian mau apa?
Kami mau bendera Bintang Kejora boleh dikibarkan.
Naikin aja.
Yang penting dibawa merah putih.
Tiga mantra gitu aja kok repot kan yang Gus Dur pakai di sana gitu.
Merubah nama Irian menjadi Papua.
Kemudian bebaskan tahanan politik.
Wih, Gus Dur bebaskan semua, termasuk ada beberapa keluarga saya gitu.
Ya, tiga itu aja.
Terus jadinya kita sendiri yang bingung.
Kok permintaan kita semua diturutin ya?
Ya mau ngapain lagi ya?
Udah akhirnya damai gitu aja gitu. Iya.
Gak perlu bangun jalan yang macam-macam.
Ah gitu. Iya. Hah?
mancing bangun jalan
Sangat nggak perlu dong.
Gak usah ditarik semua, butuh tarik tentara.
Gus Dur tarik tentara yang organik gitu.
Yang dari sana gitu kan.
Ya nggak ada yang macam-macam, kebijakan apa sih?
Gus Dur nggak bikin Freeport jadi berapa persen.
Nggak macam-macam lah istilahnya.
Tapi lebih mengena.
Tapi menurut Anda lebih mengena ya?
Tapi lebih mengena karena ya kita tahu Gus Dur menggunakan hati.
Yang lain wallahu alam gitu.
Resep Gus Dur untuk Papua ada yang bisa cerita nggak?
Mungkin Mbak Yeni.
Sebenarnya jatuh-jatuhnya adalah tentang kemanusiaan itu lagi gitu.
Sebenarnya jatuh-jatuhnya udah tentang kemanusiaan itu lagi gitu.
Bahwa Gus Dur memandang saudara-saudara kita di Papua itu ya manusia gitu.
Dan sebagai manusia semua orang hanya ingin diakui gitu ya.
Dan diterima gitu.
Dan selama itu kan, selama sebelum-sebelumnya kan itu yang dua hal tidak pernah dirasakan oleh saudara-saudara kita di Papua.
Selalu merasa dianaktirikan gitu ya,
Diperlakukan berbeda terutama sekali bila dibandingkan dengan orang-orang di Jawa misalnya.
Tapi nggak dianggap Gus Dur mendukung separatis misalnya dengan membolehkan Bintang Kejora.
Itu sih zaman sekarang kalau mengkritik.
Kalau mengkritik pemblokiran internet di Papua nanti kita dibilang pro separatis.
Kalau dulu enggak gitu.
Kalau dulu kan
Gitu dan.
Tapi gini, maksudnya benar-benar yang dirasakan oleh teman-teman di Papua itu adalah karena justru Gus Dur memandang mereka sebagai manusia.
Itu yang paling dirasakan.
Sehingga bukan lagi tentang apakah kemudian pembangunan di ekonomi di Papua sudah naik atau belum.
Apakah sudah ada infrastruktur atau belum?
Apakah ada pemerataan pembangunan di sana atau belum?
Bukan itu yang dipikirin.
Tapi bahwa mereka merasa diperlakukan dan diakui.
Pertama sebagai manusia.
Yang kedua adalah sebagai bagian dari NKRI yang sama dan setara dengan orang-orang yang lain.
Itu yang paling penting.
Kalau kita melihat banyak sekali permasalahan-permasalahan termasuk konflik di Papua.
Kalau buat Gus Dur itu kan penyelesaiannya selalu sangat sederhana.
Dengan gitu aja kok repot.
Kalau di yang tadi Kak Mamat bilang bahwa pemimpin-pemimpin lain belum bisa tuh menjalankan itu semua gitu.
Karena yang lainnya terlalu ribet gitu.
Dan terlalu rumit ngelihat permasalahan.
Ya itu diselesaikan.
Ya itu yang diberikan.
Dan nggak perlu kebijakan macam-macam seperti kata Mama tadi.
Gak usah rumit mikirin yang lain-lain. Oke.
Bahwa kemudian nanti pilihan tersebut ada konsekuensinya.
Tapi permasalahannya diselesaikan dengan itu secara to the point aja.
Mungkin resep itu yang bisa dipakai sekarang untuk bisa menyelesaikan masalah di Papua.
Pertanyaannya adalah mau pakai nggak cara itu?
Nah, kita tanya sama Mbak Yeni.
Eh, bukan Mbak Yen.
Anda sebagai santri Gus Dur selain harus lucu ya ngomongnya tadi kurang lucu ya kayak Imam ya.
Ada cerita-cerita mengenai Gus Dur dengan masyarakat bawah.
Gus Dur kan kalau sekarang Presiden Jokowi terkenal blusukan.
Gus Dur dulu sering blusukan gak sih, Yai?
Kalau belusukan jago. Nah,
Ada cerita-cerita nggak ya?
Aduh, banyak sekali kalau begitu ya.
Pilih salah satu lah, atau salah dua.
Dan blusukannya Gus Dur itu alamiah, alamiah banget.
Jadi misalnya gini ya, waktu suatu ketika Gus Dur datang ke Jogja.
Diundang oleh kiai kampung lah gampangannya.
Lalu setelah dari Jogja mau ke Solo.
Saya tanya waktu itu, Gus, ini dari Jogja.
Ke Solo pakai apa, Gus?
Ada, gampang nanti ngebis saja kan mudah katanya.
Ya Allah, ini gimana?
Jadi alamiah sekali.
Dan sendirian Gus Dur.
Itu soal rasa empati yang luar biasa.
Dari seorang pemimpin kepada rakyatnya itu.
Dengan cara yang seperti itu luar biasa.
Makanya Gus Dur sangat dikenang.
Sangat kehilangan karena itu.
Ketulusan itu yang mungkin sekarang kita rindukan sama-sama kali ya.
Oke, terima kasih Pak Imam.
Kita sudah sampai di ujung acara.
Saya mau tanya pertanyaan yang paling terakhir.
Yang paling penting juga ketika orang banyak semakin ke sini.
Kemarin politik panas banget.
Ada cebong, ada kampret, macem-macem.
Kok banyak yang bilang, kayaknya kita kangen ya sama Gus Dur.
Kalau melihat kondisi politik, kondisi sosial, kondisi Papua saat ini.
Saya mau mulai dari Mbak Alisa.
Apa yang paling dikangenin dan dibutuhkan Indonesia dari Gus Dur saat ini?
Gus Dur itu dalam kondisi yang sangat krisis pun.
Beliau tetap tenang.
Bisa melihat dengan jernih persoalannya apa.
Kemudian bisa membuat semuanya lebih ringan.
Jadi nggak dibuat rumit, nggak dibuat bertele-tele.
Semuanya berangkat dari nurani yang sangat kuat.
Banyak orang tidak sepakat dengan Gus Dur pada banyak hal.
Tapi tidak ada yang pernah mempertanyakan ketulusan Gus Dur untuk perjuangan.
Tidak ada yang bisa mempertanyakan itu.
Oke, terima kasih Mbak Alisa.
Mbak Yeni, apa yang paling dibutuhin Indonesia sekarang dari sosok Gus Dur?
Jadi ini bukan religiositas yang kita butuhkan.
Karena religiusitas ini banyak banget.
Orang yang mengaku beragama, orang yang mengaku paling dekat dengan Tuhan.
Tapi tidak betul-betul mengamalkan ajaran agama dengan semestinya.
Nah, kalau Gus Dur itu dituntun oleh spiritualitas yang sangat kental.
Demikian juga segala tindakan beliau dituntun oleh keyakinannya.
Bahwa kita sebagai sesama manusia harus memuliakan dan melindungi sesama ciptaan Tuhan.
Sehingga apa pun yang menghalang-halangi itu.
Kalau ada orang yang menyakiti sesama makhluk Tuhan.
Ini harus dikoreksi.
Jadi itu bagi saya adalah ekspresi dari spiritualitas yang sangat kuat.
Karena hanya ingin melaksanakan ajaran kebenaran dari ilahi.
Saat ini over religiositas tapi minim spiritualitas ya Mbak Yeni.
Terima kasih Mbak Yeni Wahid.
Apa yang paling Anda kangenin dan menurut Anda kayak sekarang resep Gus Dur itu penting sekali.
Gus Dur itu kan sangat pendukung Negara Kesatuan Republik Indonesia ya.
Beliau cinta sekali sama negara ini, sama bangsa ini.
Beliau juga sang pendukung penuh Pancasila.
Tetapi beliau juga sangat kuat pada core values-nya.
Sehingga menyadari bahwa pelaksanaan semua sila di dalam Pancasila itu nggak bisa dipilih-pilih.
Tidak ada satu sila yang lebih tinggi dibandingkan yang lain.
Atau pelaksanaan satu sila yang kemudian mencederai sila lain.
Jadi ketika beliau memperjuangkan segala sesuatu.
Itu harus rata.
Dalam artian gini, kita tidak bisa memperjuangkan ketuhanan Yang Maha Esa.
Tapi menggunakan cara-cara yang melanggar kemanusiaan yang adil dan beradab.
Nah, hal-hal yang seperti ini, pemahaman pemahaman bahwa kita harus melakukan segala sesuatu dengan Pancasila sebagai pegangan yang holistik.
Itu yang mulai hilang.
Orang merasa bahwa ini demi persatuan Indonesia.
Tapi melakukannya dengan cara merendahkan manusia lain misalnya.
Atau justru mengkoyak keadilan sosial?
Kelompok-kelompok yang tertindas.
Dan mengizinkan itu atas nama misalnya stabilitas nasional gitu.
Jadi saya justru kangen sekali pada pandangan Bapak yang sangat mampu melihat permasalahan.
Dan memberikan solusi tanpa menghancurkan nilai lainnya.
Tanpa menghancurkan kelompok atau sesuatu yang lain.
Oke, terima kasih Mbak Anita.
Dan itu memang sangat dirindukan.
Saya udah menjelaskan dengan sangat baik.
Sebenarnya dengan sangat luar biasa.
Tapi satu hal yang saya sangat rindukan dari Gus Dur.
Gus Dur itu kalau ada di zaman sekarang.
Mungkin dia adalah orang yang paling banyak.
Dia punya banyak sekali privilege.
Tapi yang membedakan adalah kemudian beliau menggunakan privilege-nya untuk orang lain.
Dan yang paling penting adalah
Beliau sering sekali selalu.
Meletakkan posisinya tidak sebagai dirinya.
Berbicara kepada orang lain.
Tapi bagaimana kemudian meletakkan dirinya.
Kalau saya ada di posisi orang tersebut bagaimana ya?
Dan itu yang kemudian memunculkan banyak sekali.
Apa pun yang keluar jadi kemudian sesuai dengan orang lain yang dihadapi beliau gitu.
Itu empati sih gitu.
Dan itu buat saya jadi kunci banyak banget.
Dari segala kebijakan.
Dari segala pendekatan kemanusiaan yang beliau lakukan.
Itu karena kemampuan beliau untuk merasakan apa yang dirasakan sama orang lain.
Mbak Inaya, terima kasih.
Privilege-nya dipakai dan diberikan kepada orang lain untuk menjaga kebersamaan.
Apa yang paling dikangenin dari Gus Dur?
Saya tahu ibu paling susah nyari ibu ini kalau bulan puasa.
Karena ibu pasti keliling-keliling.
Ke tempat orang-orang miskin untuk sahur dan buka puasa bersama.
Pernah kan Ibu dapat pro kontra juga, Bu, ya?
Ketika ibu buka puasa di mana, di mana?
Itu kan sempat juga ada yang omongan omongan miring gitu gitu.
Ibu nggak takut?
Karena saya merasa bahwa saya didukung oleh suami saya dengan sepenuh hati.
Beliau sangat bangga.
Sangat senang saya melakukan itu dan bangga.
Bahkan setiap saat selalu mengingatkan kalau waktunya berangkat.
Ayo kenapa cepat-cepat berangkat nanti terlambat loh.
Dan kalau saya di luar kota.
Beliau akan selalu nelpon saya.
Sekarang sudah sampai di mana?
Tidurnya di mana.
Terus besok mau ke mana.
pasti sekarang begitu
Kalau begitu.
Dan saya sebagai istrinya.
Saya juga tidak, walaupun badan saya meninggalkan beliau.
Tapi kewajiban saya tidak saya tinggalkan.
Karena pada waktu bulan puasa.
Saya akan selalu membawa menu.
Setiap pagi saya nelpon pada mboknya.
Mbok nanti bapak tolong dimasakkan ini, ini, ini, ini.
Nanti untuk apa sahurnya ini.
Untuk camilannya ini.
Itu semuanya saya lakukan.
Jadi sekalipun jauh di mata tadi tepat.
Tetap di hati.
Tetap dekat di hati. Terima kasih, Bu Nurya.
Dan saya yakin teladan itu juga perlu kita teladani semua.
Terima kasih ibu-ibu, keluarga Gus.
Terima kasih Mamat.
Dan terima kasih Gus Durian Jakarta.
Sudah hadir pada malam hari ini.
Kita sudah sampai di penghujung acara Kupas Tuntas malam hari ini.
Kita semua sepakat merayakan Gus Dur berarti merayakan kemanusiaan.
Dan merayakan kemanusiaan berarti merayakan Indonesia.
Karena kita tidak bisa saling bermusuhan hanya karena pilihan politik.
Suku, apalagi agama.
Karena kebudayaan kita yang luhur sejatinya menjadi alat yang sakti.
Untuk melestarikan kemanusiaan.
Saya Budi Adiputro, setelah jeda kita akan saksikan curahan hati Ibu Sinta Nuriyah Wahid.
Kepada mendiang Gus Dur.
Surat kedua yang aku tulis untuk panjenengan. Semoga panjenengan masih ingat kali pertama aku membalas surat panjenengan. Surat yang isinya
Keluhan atas kegagalan studi panjenengan.
Tak disangka-sangka surat itu mampu mengantarkan hatiku berlabuh di hati panjenengan.
Gagal dalam studi, paling tidak berhasil dalam hal jodoh, kataku.
Masih ingat nggak, Mas?
Tidak terasa sudah 10 tahun panjenengan pergi.
Aku pernah sangat berduka, tetapi kini aku sadar bahwa aku merasa panjenengan masih berada bersama kami semua.
Setiap ruang, waktu, dan lintas generasi kini membicarakan nama panjenengan.
Membicarakan pemikiran panjenengan yang melampaui zaman.
Mas Dur, sedang apa panjenengan di sana?
Dan kita semua di sini berharap panjenengan bahagia, tertawa, tertawa cekikikan.
Dan melucu di hadapan para malaikat seperti yang sering panjenengan lakukan dulu kepada kami.
Ya, humor panjenengan itu selalu segar untuk dibawakan di sepanjang zaman.
Mungkin saja para jin dan malaikat di sana juga terhibur karena humor-humor yang panjenengan itu.
Jangan lupa juga sering-sering sampaikanlah kepada mereka itu kalimat andalan panjenengan yang sakti.
Kalimat sakti panjenengan itu adalah pemaknaan dari doa.
Allahumma yassir wa la tu'assir.
Ya Allah, mudahkan dan jangan sulitkan.
Sebab itu juga bermakna sama seperti kalimat simplex verisigillum.
Bahwa kesederhanaan itu sangat dekat dengan kebenaran.
Laku lampah panjenengan menjadi gambaran betapa kebenaran itu sebenarnya simpel, mudah, sederhana.
Tetapi justru kami yang kerap kali mempersulit.
Mas Dur, anak-anak dan keluarga panjenengan di bumi selalu rindu kepada panjenengan.
Maksudku, anak-anak panjenengan itu bukan Alisa, Yeni, Anita, dan Inaya.
Ya, mereka anak-anak biologis panjenengan.
Tetapi anak-anak panjenengan yang kumaksud di sini adalah anak-anak bangsa yang dalam semangat hidupnya.
Tersisip nilai-nilai yang telah panjenengan tanamkan sejak dulu.
Anak-anak itu yang kini tergabung.
Bergabung dalam sebuah jaringan komunitas bernama Gusdurian.
Sebuah komunitas yang lahir demi untuk melestarikan nilai-nilai utama perjuangan panjenengan.
Mereka meramunya dalam 9 nilai utama.
Keluarga panjenengan adalah seluruh warga negara Indonesia.
Keluarga panjenengan adalah seluruh umat manusia di muka bumi ini.
Ya, kami semua adalah keluarga panjenengan yang selalu rindu dan menjadikan doa sebagai pertemuan.
Dari aku yang selalu rindu Dik Nurmu.
apakah kalian believer bahwa budaya pemerintah ini akan hemosilkan dan merangkatici modalitas tersebut
semoga bermanfaat hal ini